DPR mempercayakan susunan Dewan Pengawas KPK ke Presiden Joko Widodo.
DPR yakin Presiden akan memilih orang-orang yang terbaik.
Ketua DPR Puan Maharani mengatakan sesuai undang-undang.
Dewan Pengawas akan disusun langsung oleh Presiden.
Puan mempercayakan susunan Dewan Pengawas ke Presiden.
Menurut Puan, anggota Dewan Pengawas nantinya tentu memiliki kredibilitas di bidang hukum.
Hingga kini Presiden belum juga menyusun anggota Dewan Pengawas KPK.
Meski Undang-Undang KPK hasil revisi telah berlaku,
Presiden belum juga menyusun Dewan Pengawas KPK.
Sesuai dengan undang-undang dan hal-hal yang ada, memang pengawas itu kan kemudian dipilih.
Presiden. Jadi ya kita percayakan kepada presiden bahwa beliau akan memilih orang-orang yang punya integritas dan apa namanya memang nantinya akan bermanfaat dalam penegakan.

Itu ada aturannya dan ada undang-undang yang pasti Presiden sudah paham terkait dengan hal itu.
Dan apa yang akan menjadi pilihan presiden tentu saja itu yang kita berilah kepercayaan presiden.
Untuk berpikir dulu lah, pasti presiden juga lagi mikir.